Sementara itu kondisi seluruh korban penyekapan di Pulau Mas yang dirawat di Rumah Sakit Kartika berangsur membaik.
Namun tim dokter masih membatasi para korban untuk berkomunikasi dengan orang lain karena masih trauma.
Dari hasil pemeriksaan luar dan juga dalam, tim dokter tidak menemukan adanya luka serius.
Hanya trauma yang masih dialami para korban.
Dibutuhkan waktu sekitar 5 hari untuk pemulihan.
Sejumlah polisi juga masih memantau kesehatan kelima korban sambil menunggu waktu yang tepat untuk meminta keterangan lebih lanjut dari para korban.